Nama Sri Mulyani mulai dikenal di dunia ketika tahun 2000.
Ia menjabat sebagai Direktur Eksekutif IMF.
Mewakili 12 negara di Asia Tenggara.
Pada pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Beberapa kali Sri Mulyani ditunjuk sebagai menteri.
Di antaranya Menteri Keuangan.
Menteri Koordinator Bidang Ekonomi.
Dan Menteri Negara Perencanaan Pembangunan Nasional.
Merangkap Kepala Bappenas.
Ia pernah dinobatkan sebagai Menteri Keuangan terbaik di Asia.
Oleh majalah Emergency Market pada tahun 2006.
Ia juga terpilih sebagai perempuan paling berpengaruh ke-23 di dunia.
Versi majalah Forbes pada tahun 2008.
Pada tahun 2010, Sri Mulyani menerima tawaran.
Sebagai Direktur Pelaksana Bank Dunia.
Meski pada tahun 2016.
Ia melepaskan jabatan itu karena Presiden Joko Widodo.
Menunjuknya kembali sebagai Menteri Keuangan.
Sebelum menjadi Menteri Sosial,
Khofifah Indar Parawansa adalah seorang politisi.
Namanya mulai muncul ketika membacakan pidato pernyataan sikap.
Fraksi Persatuan Pembangunan dalam sidang umum MPR tahun 19.
Saat itu, pidato Khofifah dianggap sangat berani.
Karena mengkritisi pemerintahan Orde Baru.
Artinya tingkat kemampuan untuk bisa survive perempuan itu ternyata lebih kuat.
Dari berbagai ujian, dari berbagai apa.
Mungkin penderitaan yang dialami perempuan.
Ternyata perempuan memiliki tingkat survivabilitas lebih baik.
Sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan,
Susi Pudjiastuti dikenal sebagai menteri perempuan yang eksentrik.
Sejumlah kebijakannya sering dibilang berani.
Di antaranya meledakkan kapal-kapal asing yang mencuri ikan di perairan Indonesia.
Meski pendidikannya tidak begitu tinggi, bahkan tidak lulus.

Sebelum menjadi menteri, ia memiliki sejumlah perusahaan.
Di antaranya distributor ternak dan perikanan.
Serta memiliki perusahaan dan sekolah penerbangan.
Ia menerima banyak penghargaan.
Di antaranya dari APEC sebagai sosok yang berpengaruh di bidang ekonomi pada tahun 2011.
Dan dari WWF pada tahun 2006.
Sebagai tokoh yang dianggap memajukan bidang perikanan dan pelestarian alam laut.
Julung Sintawati, CNN Indonesia. Ya, tadi adalah beberapa sosok ya yang sekarang ini ada di pemerintahan dan perempuan. Ini adalah sosok-sosok yang tentunya menjadi inspirasi bagi banyak perempuan di Indonesia agar

Ini sekarang pemirsa sangat rajin, getol banget ya dalam menyuarakan aksi stop kekerasan pada perempuan.
Harusnya ada cerita nih di balik ini. Kenapa kok Nova sampai begitu apa ya?
Tergerak lah ya. Intens.
Tergerak di sini?
Sebenarnya simple aja sih, karena aku melihat bahwa budaya laki-laki di atas.
Itu masih cukup tinggi juga di
nova masih melihat seperti itu

Masih ada beberapa bagian gitu.
Dan terutama di daerah-daerah tertentu gitu.
Jadi aku melihat bahwa kayaknya udah waktunya perempuan.
Terutama para korban yang pernah menjadi korban ataukah sedang mengalami.
Untuk berani berbicara tentang apa yang sedang menimpa mereka.
Karena menurut aku perempuan itu punya semangat itu jauh lebih tinggi menurut aku.
Dan apa namanya, dan itu perlu di push gitu, perlu Diberikan wadahnya. Diberikan wadahnya. Terus udah gitu kita juga.
Juga inginnya para perempuan itu ingat bahwa oh iya ya ini.

Kejadian yang menimpa.
Gue saat ini. Ajakan.
Seperti apa sih, Nova?
Memang bergabung di foundation itu? Jadi sebenarnya.
Sebenarnya foundation yang Yayasan Suara Hati.
Perempuan korban kekerasan. Pendekatan kita itu melalui mediasi seni, baik seni fotografi, di mana
Kita mengumpul tahun 2015 kita mengumpulkan 60 public figure perempuan semuanya ikut bersuara.
Melalui foto dengan ekspresi yang berbeda-beda, ada yang marah, ada yang sedih, ada yang nangis.
Dengan kondisi perempuan saat ini di Indonesia. gitu. Ada Cerita nggak di sesi foto itu yang Nova?
Ingat sekali siapa dan apa yang dia suarakan? Ya, misalnya seperti Krisdayanti pada saat itu kan.
Krisdayanti, kita membebaskan sekali untuk para public figure mengeluarkan ekspresi seperti apa.
Krisdayanti pada saat itu mengeluarkan ekspresi yang nangis gitu karena memang dia merasa bahwa tingkat.
Kekerasan terhadap perempuan di Indonesia itu masih sangat tinggi gitu. Jadi tanpa komando.
Aja gitu air matanya. Kalau video yang sedang kita tayangkan ini laki-laki semua, nah ini gerakan yang
Berbeda berarti kan? Kalau ini adalah gerakan tahun lalu 2016 di mana Ya, Prabu salah satunya mewakili dari Prabu juga ada ya?
News anchor gitu, karena kita mengambil 51 public figure dari bidang yang berbeda-beda juga, laki-laki.
Semuanya untuk ikut menghentikan kekerasan karena pada dasarnya kita juga ingin mengedukasi laki-laki.
Ya, nggak bisa dipungkirin laki-laki adalah salah pelaku utama di dalam kekerasan, walaupun ada juga perempuan gitu. Tapi
Aku merasa bahwa laki-laki itu juga penting untuk diajak berkolaborasi, menginspirasi laki-laki yang
Lain yang ada di Indonesia untuk bersama-sama menghentikan kekerasan. Memang di dalam permasalahan.
Ini ya, saya sebagai laki-laki gitu. Kadang-kadang tidak tahu apa batasan yang dinamakan kekerasan. Jadi kita nggak.
Tahu seperti apa. Nah, ketika kemarin.
Mengikuti sesinya Nova ini dan disuruh.
Saya sebagai perempuan gitu baru.
Tahu bahwa perempuan tuh sangat sensitif.
Banget ya, sehingga kadang-kadang.
Kekerasan buat perempuan begitu kan.
Sebenarnya bukan sensitif yang
Seperti apa sih, bukan yang harus.
Juga sensitif, ya kan?
Jadi tidak ada, kita tidak.
Mengkonotasikan bahwa perempuan.
Misalnya gitu, laki-laki itu power.
Misalnya gitu. Itu yang harus kita
Hilangkan tuh persepsi persepsi.
Persepsi itu yang masih kuat.
Betul sekali. Nanti kita.
Akan bahas lagi ya lebih lanjut tentang hal ini.
Setelah jeda pemirsa, Anda jangan dulu ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Rilis doodle terkait Hari Perempuan. Indonesia yang masih
Menyandang predikat negara darurat.
Kekerasan dan perempuan pada anak turut.
Tak hanya di hari peringatan, beberapa
Aktivis perempuan menunjukkan aksi dalam
Berbagai cara, seperti Nova.
Eliza misalnya dengan Suara Hati.
Dan etnik, ia suarakan penolakan terhadap
Kekerasan pada perempuan.
Dengan berbagai proyek.
Gerakan ini membuka mata masyarakat.
Bahwa terlalu banyak suara hati.
Perempuan yang terbungkam atas.
Kekerasan rumah tangga yang berkelanjutan.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.
Ya, ini jadi satu langkah.
Ya memang ya untuk membuka suara.
Hati perempuan ataupun suara perempuan yang sebelumnya.
Terbungkam tadi. Tapi kalau misalnya
Kita lihat jumlahnya meningkat karena memang.
Perempuan sekarang itu sudah mulai berusaha.
Untuk membuka dirinya untuk melaporkan.
Apa pun yang terjadi.
Dan mungkin salah satu caranya juga dengan.
Suara hati ataupun gerakan-gerakan ini ya, Nova.
Karena menurut aku penting juga.
Tidak hanya perempuan akan.
Tetapi lelaki juga.
Dengan pendekatan-pendekatan yang berbeda.
Biar pesannya itu nyampe gitu.
Salah satunya itu adalah.
Baik itu seni musik.
Dengan menyampaikan pesan-pesan.
Misalnya seperti Iwan Fals yang serat.
Dengan pesan-pesan sosial.
Terus nanti kebetulan.
Aku juga punya lagunya tentang.
Bagaimana perempuan itu.
Harus bisa move on dari.
Saat ini Suara Hati Lelaki.
Misalnya gitu. Bisa juga dengan.
Teater yang kisah-kisahnya.
Itu menceritakan tentang.
Keperkasaan perempuan misalnya seperti itu.
Karena seperti kita tahu kan.
Dari zaman dulu.
Hero-hero kita kan perempuan juga.
Seperti Cut Nyak Dhien misalnya.
Kenapa tidak bisa gender equality?
Itu bisa terus.
Ada. Ada gitu loh.
Oke, ya jadi.
Kalau misalnya melihat.
Gerakan ini adalah gerakan dari.
Nova sendiri supaya wanita Indonesia.
Ini mau berbicara.
Caranya harus seperti apa ya?
Bicaranya itu seperti apa gitu?
Yang pasti gini, jika korban.
Itu bisa melaporkan.
Kepada instansi atau lembaga-lembaga.
Yang terkait gitu.
Karena diam juga tidak akan menyelesaikan.
Masalah. Terkadang melaporkan.
Ke pihak berwajib juga disuruh pulang.
Tetapkan hatinya dulu.
Niatnya dulu, atau kalau memang.
Mau share dengan.
Yayasan Suara Hati.
Karena kita juga membuka.
Konsultasi secara personal.
Dan tertutup pastinya.
Jadi kita formatnya itu.
Lebih kepada sharing. Jadi bukan.
Yang serius misalnya gitu.
Jadi kayak cerita-cerita.
Seperti ini yang bisa.
Menggali emosi mereka.
Menggali apa yang sedang terjadi terhadap mereka.
Oke, baik. Jadi itu.
Arahannya ya, apa namanya?
Keluarkan dan juga bisa nanti.
Menghubungi Suara Hati Foundation begitu ya.
Berbagi bersama kami di sini.
Soal suara hati perempuan dan juga.
Kita mau berbagi juga salah satu yang.
Salah dua bahkan ada Pak Ahok sama Pak Anies ya.
Yang ikut membicarakan.
Karena ketika kita berbicara
Tentang kekerasan terhadap perempuan.
Aku rasa semua elemen masyarakat.
Baik itu politisi.
Aku rasa harus ikut turun tangan. Harus terlibat.
Untuk menghentikan kekerasan.
Coba kita lihat ya seperti apa ya.
Suara dari Ahok.
Dan juga Pak Anies.
Namanya mutlak kan.
Kan juga bukan saya meremehkan.
Perempuan lebih lemah.
Secara struktur tubuh kan memang.
Laki-laki kan memang lebih keras.
Lebih kasar kan. Nah, tentu.
Peranan laki-laki ini yang utama.
Ini mesti diajar gitu ya. Misalnya laki-laki harus diajar.
Ketika memandang wanita yang lebih tua.
Terus memandang seperti ibunya.
Kedua, dia memandang wanita.
Yang sebaya dengan dia.
Dia harus melihat itu sebagai
Saudaranya. Yang lebih kecil.
Harus dia memandang seperti adik.
Laki-laki, semua kita.
Tidak melakukan kekerasan.
Tapi semua harus terlibat.
Ekspresikan lewat kata-kata.
Mention Suara Hati Ina.
Gerakan semesta, semua terlibat.